Kayaknya kita dikerjain deh, Bos.
Soalnya nggak ada yang ngejar kita.
Wah, bener juga. Kalau gitu kita samperin lagi aja, Bos. Gak usah, nggak usah, nggak usah, nggak usah.
Gue bakal cari cara lain untuk nantang si Boy.
Boy bakal terima tantangan gue.
Wah, dua-duanya gak ada yang ngangkat telepon gue.
Si Gary sama si Boy pada ke mana, Bi?
Udah pada pergi.
Ya minggu depan dibayar.
Bukan cuma ninggalin gua lo berdua ya.
Ninggalin Bon juga.
Bi, makasih, Bi.
Itu ada apaan sih?
Gue juga gak tahu nih.
Cuman yang gue denger.
Katanya Boy mau bikin rusuh lagi.
Sama geng motor musuh bebuyutannya.
Masih mending gue pulang.
sampai jumpa lagi
Lu ngapain dari kemarin nyari?
Gak usah banyak tanya lo. Lo ikut gue sekarang. Kalau lu pengen ngomong sama gue, lu ngomong aja sekarang.
Gue gak akan pernah lupain kejadian itu, Boy.
Sebentar lagi lo bakalan hancur.
Ah, katanya geng motor.
Dengar suara sirene kabur.
Kayaknya kita dikerjain deh, Bos.
Soalnya nggak ada yang ngejar kita.
wah berat juga
Gak usah, nggak usah, nggak usah, nggak usah.
Gue bakal cari cara lain untuk nantang si Boy.
Gue yakin Boy bakal terima tantangan gue.

Boy yang namanya Boy, ketua geng Warrior.
Kalau lo laki-laki, gue tunggu lo di markas geng serigala untuk duel sama gue.
Kalau enggak, mending lo pakai rok.
Karena lo bukan laki-laki.
Gue tunggu lo nanti jam 4 sore di markas geng serigala.
familah lu genternya
Samperin deh.

udah cantik juga
nanti braun hati hati
Geng Warrior. Kalau lu laki-laki, gue tunggu lo di markas geng Serigala untuk duel sama gue.
Kalau enggak, mending lo pakai rok. Karena lo bukan laki-laki.
Gue tunggu lo nanti jam 4 sore di markas geng serigala.
Jadi itu alasannya nyariin gue dari tadi. Cuma buat ngajak duel.
Terus gimana, Boy? Mau lo samperin?
Lu ditanya malah diem aja. Lu maunya gimana? Lu samperin dia sekarang?
Boy, kalau lu nyamperin Mondi sendirian, belum tentu dia sendirian.
Woi, lu belum jawab juga.
Lo ngapain masih di sini? HP ya kan udah gue balikin. Cabut sono.
Terus gimana nih?
Nggak tahu tuh dia maksa jalan.
Bener-bener itu orang kita.
Yang khawatir dia mah santai aja.
Buat cowok yang namanya Boy, ketua geng Warrior.
Kalau lo laki-laki, gue tunggu lo di markas geng serigala untuk duel sama gue.
Mending lo pakai rok.
Karena lo bukan laki-laki.
Gue tunggu lo nanti jam 4 sore di markas geng serigala.
Ketua geng warrior.
Maksudnya si Boy kan?
Fix banget nih.
Si Boy ini anaknya pasti nyebelin banget.
Musuhnya aja banyak banget.

si boy ini anaknya pasti nyebelin banget
Cepet banget sih tuh anak ngilangnya.
Apa jangan-jangan dia tahu ya?
Gue ngikutin dia.
Ini basecamp kenapa sepi banget?
Yang lain pada ke mana?
Kan lo tau mereka pada kuliah.
Lu teleponin semua anak-anak.
Suruh pada kumpul di base camp sekarang.